Ya, pemirsa, tersangka kasus megakorupsi KTP elektronik Setya Novanto dikunjungi istri dan juga anaknya.
Kunjungan ini pun sekaligus mematahkan pernyataan penasehat hukum Novanto, Fredrich Yunadi.
Ia menyebut Novanto tidak diizinkan dikunjungi anak kandungnya.
Didampingi sejumlah pengawal perempuan, istri Setya Novanto, Desti Astriani Tagor dan anaknya
Yang masih duduk di bangku sekolah dasar menjenguk Setya Novanto di rumah tahanan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Selama berada di rumah tahanan KPK sejak pukul 10 waktu Indonesia Barat,
Desti tidak bersedia berkomentar sedikit pun.
Kedatangan istri dan anak Setia Novanto ini menegaskan tak ada diskriminasi yang dilakukan KPK.
Seperti yang dituduhkan kuasa hukum Novanto, Frederick Yunandi.
Yang menyatakan jika KPK tak memberi izin Ketua DPR Setya Novanto menerima kunjungan.
Jam kunjungan bagi tahanan KPK adalah di hari Senin dan hari Kamis.
Di hari yang sama saat istri Setnov datang ke tahanan KPK,
Di tempat berbeda, proses sidang pra-peradilan yang diajukan Setia Novanto.
Atas penetapannya sebagai tersangka.
Kasus korupsi pengadaan KTP elektronik juga berlangsung.